Ya, aturan ganjil genap diharapkan mampu mengurai kemacetan antara 30 hingga 40%.
Mari kita saksikan penjelasan Iqbal Kurniadi tentang pintu tol mana saja yang memberlakukan sistem ganjil genap.
Baik, terima kasih Joy.
Nah, ini mulai Senin 12 Maret 2018 tepat pukul 6 pagi.
Anda harus lebih memperhatikan plat nomor kendaraan.
Di mana pasalnya bagi Anda pemilik kendaraan dengan plat nomor ganjil tidak akan dapat untuk memasuki jalur tol Jakarta Cikampek pada hari itu.
Di mana pemerintah memulai penerapan aturan ganjil genap ini untuk kendaraan pribadi di Jalan Tol Cikampek arah Jakarta.
Dan aturan ini akan diterapkan secara bertahap di 5 pintu tol jalur Jakarta Cikampek pada pukul 6 hingga pukul 9 pagi.
Polisi akan menjaga pintu tol Bekasi Barat, Bekasi Timur.
Tambun, Pondok Gede, dan juga Jatiwaringin.
Namun, nah Anda jangan khawatir karena pemerintah telah menyiapkan sejumlah alternatif bagi Anda yang tidak bisa mengakses tol Jakarta Cikampek.
Anda dapat beralih melalui Jalan Nur Ali, Tol Becakayu maupun Jalan Jenderal Sudirman.
Tidak hanya itu, Anda juga dapat memarkirkan kendaraan di kantung-kantung parkir yang telah disediakan dan juga beralih menggunakan bus Transjakarta.
Nah, di sini pemerintah telah menyiapkan.
Sebanyak 60 bus Transjakarta yang premium yang akan mengantarkan Anda ke arah Kuningan, lalu juga Blok M, Kalideres, hingga Thamrin City.